Kebakaran terjadi pada rumah mewah di Jalan Danau Limboto,
Komplek Bogor Baru, Kelurahan Tegalega, Bogor, Jawa Barat pada Sabtu malam.
Kebakaran ini terjadi saat hujan deras disertai petir sedang melanda daerah tersebut.
Kobaran api terjadi cukup besar hingga menghanguskan bangunan lantai 3.
Hingga menjalar ke lantai bawah.
Beruntung tidak ada satupun penghuni yang berada di dalam rumah saat kejadian.
Sehingga tidak ada korban jiwa.
Kebakaran ini baru bisa dipadamkan.
Setelah 5 unit mobil damkar berjibaku selama hampir 1 jam.
Petugas pemadam kebakaran dan kepolisian menduga pemicu kebakaran.
Akibat kabel penangkal korsleting usai tersambar petir.
Hingga kini kasus kebakaran ini masih ditangani petugas Polsek Bogor Tengah.
Sementara itu, hujan lebat selama 3 jam disertai angin puting beliung.
Melanda wilayah Banyuwangi, Jawa Timur, Jumat siang.
Akibat cuaca buruk ini,
Rumah di wilayah Banyuwangi Selatan dilaporkan mengalami kerusakan.
Dari data tim reaksi cepat BPBD Banyuwangi,
Sebagian besar kerusakan terdapat pada bagian atap rumah.
Saat hujan lebat disertai angin.
Banyak atap-atap rumah warga yang terbuat dari bahan seng maupun asbes beterbangan. Ya.
Selain itu, pohon-pohon juga tumbang menutup jalan.
Dan menimpa bangunan yang berada di sekitarnya.
Warga pun bergotong royong untuk mengevakuasi pohon tumbang.
Agar tidak mengganggu arus lalu.
Lintas. Peristiwa ini tidak sampai menelan korban jiwa.
Menurut data BMKG kelas 3 Banyuwangi,
Hujan lebat disertai angin kencang ini disebabkan banyaknya pertumbuhan awan cumulonimbus.
Saat peralihan musim dari musim kemarau ke musim hujan seperti saat ini.
Bulan ini sudah memasuki masa peralihan musim dari musim kemarau ke hujan.
Yang biasanya itu ditandai dengan hujan yang datangnya lebat secara tiba-tiba.
Disertai petir dan angin kencang.
Itu dari awan cumulonimbus atau biasa disebut awan sibi.
Biasanya di musim peralihan ini potensinya seperti itu, hujan lebat yang datang tiba-tiba.
Angin kencang, petir, dan juga ada potensi juga untuk puting beliung.
BMKG pun mengimbau warga untuk waspada karena cuaca ekstrim bisa terjadi kapan saja.
Tim Liputan CNN Indonesia.